Nggak boleh tampil keren gitu. Pantes aja kamu ngejomblo lama dan.
Ernita nggak ngelirik kamu sama sekali. Eh, ngeledek. Sebagai bidadari yang paling cantik, aku akan. Ini cewek.
Jadi-jadian nih. Bunda, Kamila kangen sama Bunda. Misi yang dikasih sama Bunda tuh berat banget. Ah, udah cowoknya jorok, gak laku-laku lagi.
Wah, selen banget nih cewek.
Udah tidur ngorok, ngigo.
Gue kasih ketek lu ya.
Eh, bangun lo.
Ternyata nih cewek.
Kalau dideketin cakep juga ya.
Mana mungkin gue suka sama bidadari jadi-jadian begini.
Dia tak mampu pilih saja. Ayo.
Aku mau ikut kamu kerja.
Pokoknya mulai hari ini lu kagak boleh ikut gua kerja, titik.
Iya, tapi kenapa? Aku kan gak.
lah gak ada temen

Cari kesibukan kayak keluar kayak ke mana kek.
Lu bikin sesuatu apa kayak di rumah terserah lu.
Asal lu tahu, gara-gara lu ikut gua kerja,
Cewek yang di sini, yang di sono, semua pada ngejar-ngejar kita.
Sekarang lu nggak boleh ikut gua kerja, ya?
Oh, jadi kamu ngerasa kesaing?
Ya udah kalau gitu aku berubah aja jadi cewek ya.
Aduh, apalagi itu jangan.
Ntar bisa berabe.
Nih, kalau misalnya lu berubah jadi cewek,
Terus nyak gua tahu gimana?
Lu mau tidur di mana?
Lu mau jadi gelandangan?
Kali ini lu jangan ikut gua kerja, ya.
Gue mau ke rumah Ernita.
Hmm, gebetan baru itu.
Nah, tuh dia tahu.
Nih, kalau misalnya lu ikut, lu kan ganteng.
Ntar yang ada dia naksir lu, bukan naksir gua.
Udah tau gue mau deketin dia.
Tuh kan, baru diservis nih. Ah, gara-gara elu sih.
Dateng juga lo, yo.
Pokoknya gue siap nganterin box-box lu.
Ya udah, angkutin dong boxnya.
Emang lo pikir box bisa jalan sendiri?
Box-box kan kagak bisa jalan ya.
Yang itu barang berat loh.
Jangan sampai kebanting ya.
Itu pesanan orang di luar kota.
Yang dua itu.
Itu lo harus kirim hari ini.
Soalnya nggak boleh terlambat.
Aku udah mau OTW kok.
Gue duluan ya.
Gue kuliah angkut apa?
Enak aja main nyuruh-nyuruh.
Pergi sama cowok lain.
Keterlaluan banget sih dia.
Ya nggak juga sih.
Ya gue ngerti mungkin karena.
Ya makanya dia nggak tertarik sama gua.
Kalau emang cuman itu masalahnya.
Aku akan bikin kamu jadi modis.
Aku akan makeover kamu.
Kerjaan gua aja nganterin paket.
Nyupir ke sana ke sini.
Ah, nggak perlu keren-keren gua, udah cukup gini aja.
Emang kalau kerjaan jadi kurir.
Nggak boleh tampil keren gitu.
Dan Ernita nggak ngelirik kamu sama sekali.
Sebagai bidadari yang paling cantik.
Aku akan memakeover kamu.
Sebagai cowok yang paling keren. Hah?
Cowok kok bidadari?
Lu sebenarnya mau ngapain gua sih?
Percaya sama bidadari, ya.
Kok dia nyebut bidadari lagi?
Bidadari mau melakukan tugas.
Ini ngapain lempar-lempar baju gua sih?
Aduh, ini baru dicuci.
Jangan-jangan temennya si Aryo ini.
Maksudnya apaan sih ini lempar-lempar?
Hah? Nyuruh gua pakai?
Bisa jadi, bisa jadi.
Itu kan kuis.
Ntar dulu, gue malu kalau diliatin orang.
Ntar beresin lu ah.
Ada yang lihat gue dandan.
Si.
Tapi ada yang kurang.
Wanginya se-RT kebauan ini mah. Nah.
Nyak masakin spesial.
Semur jengkol itu apanya?
Semur jengkol itu apa?
Di kayangan mana ada sih jengkol?
Kalau di Jakarta belah mananya?
Tempat tinggal dia di.
Sebelah sininya ini.
Sebelah sininya Pulau Gope.
Genengan anaknya bisa juga ya gaul begini.
Ini kan gara-gara aku.
Aku yang dandanin dia kayak gini.
Biar banyak yang suka.
Udah jomblo kelamaan, kasihan kan?
Jomblo lu sekarang ya?
Udah ah, jangan ngomong mulu, kapan makannya?
Banyak dari tadi ngajakin ngobrol.
Biar sehat ya, Tong.
Baru pertama kalinya.
Ya, ini sih bukan doyan, tapi lapar.
Gue yang masak orang kebagian yo.